Kita tanya dengan ahlinya, ada penata rambut, hairstylist, ada Sony Sonja.
Penyu terbiasa bermigrasi dengan berenang ribuan kilometer untuk hidup dan mencari makan di lautan lepas.
Seseorang di dalam surat suara itu bisa ada.
Kuliah kuliah aja, basket basket aja gitu.
Jadi kemah dongeng itu dibuka untuk umum, siapa saja boleh berlatih.
Mungkin Pak Hakim mau menambahkan apakah.